Pak Angga masih harus membutuhkan terapi rutin, Pak.
Pakai korset juga di pinggang.
Agar tidak terlalu menekan tulang ekor nantinya.
Ada rumah sakit khusus di Beijing.
Saraf kejepit, Pak.
Ini membutuhkan waktu yang lama.
Kalau Pak Angga berkenan.
Saya bisa merekomendasikan.
Aku benar-benar gak menyangka dengan efek dari apa yang dikatakan Elsa sama Rena.
Hingga membuat Rena agak menjauhiku seperti sekarang.
Ya Allah, ini begitu berat ya Allah.
Aku gak ingin anakku Rena menjauh seperti ini dari aku.
Tunjukkan aku bagaimana harus menjelaskan dengan baik.
Agar Rena bisa menerimanya.
Ayo, ayo, silahkan, silahkan duduk.
Iya, Bu, terima kasih.
Ada Nino lagi di kamar.
Yaudah, aku ngobrol sama Nino dulu ya. Sama.
Lebih baik tunggu Nino keluar dulu aja ya.
Nanti minta tolong Bu Chandra.
Ya, tapi kenapa, Pak?
Kan aku masih istrinya.
Papa rasa biar.
Bu Chandra aja yang panggil Nino.
Maksud kami datang ke sini adalah.
Mau meluruskan sesuatu.
Tadi kami habis dari kantor polisi.
Dan menurut polisi.
Ternyata Elsa sama sekali tidak terlibat.
Pak Surya, ini memang sudah saya duga.
Dan saya juga udah bicara ke Nino tadi beberapa kali.
Saya yakin kalau Elsa itu nggak mungkin mau deket-deket sama Ricky.

Ya, tapi kan tahu sendiri.
Iya ma, aku tuh gak bersalah ma.
Cuma Nino itu nuduh aku kerja sama sama Ricky.
Mama ngerti, tapi Mama yakin kamu gak mungkin melakukan itu, Sa.
Kalau gitu mama panggilin Nino ya.
terima kasih bu chandra
terima kasih bu chandra
Iya.
Mama bisa ngobrol sama kamu sebentar?
Bukan mama kan yang pengen.

Sampaikan aja permintaan maaf aku ke Papa Surya dan juga Mama Sarah, Ma.
Minta mereka pulang aja, mereka harus istirahat.
No.
Kamu temuin Elsa.
Ada yang mau dia bicarain sama kamu.

Lelah, Ma. Aku udah capek banget, Ma.
Ya, menurut Mama sih sebaiknya kamu temui mereka, Noh.
Kan di situ ada Bu Sarah, ada Pak Surya.
Ya kamu hargain dong. Mereka itu kan orang tua.
Mereka juga gak suka lah kalau anaknya diabaikan begitu.

ya kamu temuin mereka
Ya, kalau kamu gak mau dengerin Elsa.
Menurut mama mereka itu kan tahu siapa yang harus dibela dan siapa yang enggak.
Ya, seenggak-enggaknya kamu bicara sama Pak Surya sebagai sesama laki-laki.

ya seenggak enggaknya kamu bicara sama pak surya sebagai sesama laki laki
Mbak Andin, Mbak.
Pasti kepikiran banget gara-gara masalah.

Ya pastilah.
Gue tuh kasihan banget ya sama Andin.
Iya, Mbak. Kiki ngeliatnya aja juga ikutan pusing.
Kalau nanti itu ada ponakannya ibu yang namanya Masal dari Australia mau datang ke sini.
Masal, masal. Siapa itu?
Lu jangan halu lagi lu kayak sama Pak Randy.
Ih, enggak, ini beneran Mas ganteng. Mas Al.
Ih, kegantengannya tuh ya satu dua lah sama kayak Mas Al, soalnya kan saudaraan.
Terus hubungannya sama lu apa ya?
Ya, kata ibu Masal ada bisnis trip ke Jakarta. Jadinya mampir ke sini deh.
Ya kan lumayan buat Kiki pemandangan lah. Kan tiap hari masa Kiki ngeliatin.
Uya, Boim, Pak Riza, Pak Putra.
Gak minat gue Kiki, gak kepikiran.
Sekarang gue masih kepikiran tuh perasaannya Andin aja apa gimana nih?
Aku mau jelasin semuanya, tapi aku mohon jangan pergi dulu dari sini.
Sebelumnya aku minta maaf ke papa sama mama.
Kalau mungkin kesannya aku mengabaikan Elsa.
Tapi dengan atas semua yang terjadi.
Aku rasa penjelasan apa pun tidak perlu alasan.
Kamu masih percaya sama omongannya Ricky?
Udahlah, Sa.
Gak perlu menjelaskan apa yang sudah jelas.
Itu gak akan ngerubah apa apa.
Apalagi kamu bawa orang tua kamu kemarin.
No.
Kamu tahu papa kan?
Papa nggak mungkin membela anak papa pada saat anak papa salah.
Tadi di kantor polisi, polisi bilang.
Bahwa semua tuduhan itu tidak terbukti.
Apa yang dibilang Ricky terhadap Elsa itu tidak benar.
Kalau Elsa bersalah.
Polisi nggak akan mungkin membiarkan Elsa keluar.
Dan memberikan kembali handphonenya kepada Elsa.
Elsa nggak salah, no.
Karena supir taksi.
Yang taksinya dibawa sama Ricky untuk menculik Elsa itu udah bersaksi.
Ricky itu mukul tengkuknya si supir taksi sebelum taksinya diambil.
Kamu dengar sendiri kan?
Jadi di sini aku itu nggak bersalah.
Ini semua cuma akal-akalan Ricky.
Supaya bisa menghancurkan rumah tangga kita.
Enggak, Pak, ini belum selesai, Pak.
Tujuan kamu ke sini adalah untuk menjelaskan.
Bahwa kamu tidak bersalah dan sudah kamu lakukan.
Terima kasih buat waktunya.
Tapi keputusan aku.
Kita pulang sekarang ya.
Ya Allah, Sa.
Mama sampai gak tega.
Kamu seperti ini sekarang.
Kalau ada yang bisa mama lakukan.
Mama akan lakukan untuk kalian.
pak surya bu sara
saya mau berbicara denganmu
Karena sudah malam sekali.
Kami pamit ya.
Udah, biarkan Nino sendiri dulu berpikir.
Kamu yang sabar ya.
Mudah-mudahan nanti ada jalan keluarnya ya.
sabar mudah check in
salam waalaikum bah organization
mbutuh jan core
Mudah-mudahan.

Selamat pagi. Udah bangun belum?
Kok udah rapih aja? Udah mandi?
Pakai seragam sendiri.
Kan aku udah gede, Sus.
Stop dulu, belum, belum, belum, belum.
Ada satu lagi yang lupa.
Suster belum cek suhu badannya Rena.
Aku udah cek sendiri kok, Sus.
Di tangan aku.
Aku udah gak sakit.
Pokoknya aku udah siap berangkat ke sekolah.
Kamu udah rapi aja.
Iya, tadi pas masuk ke kamarnya terus tiba-tiba keluar udah rapih.
Udah mandi sendiri, udah pakai seragam sendiri, semuanya serba sendiri.
Aduh, kamu hebat sekali sih.
Cucu Oma ini sekarang udah pinter, mandiri, udah tambah besar ini.
Hah? Cantik lagi ya.
Kan aku udah besar.
yaudah kalau gitu mama

Siap ya, karena mama langsung mau anterin Rena sekolah, oke?
Kan udah aku bilang, aku nontonnya sama Ncus sama Pak Riza.
Yang mama nggak boleh anterin Rena sekolah.
Kan mama pengen anterin Rena sekolah.
Terus kalau aku udah selesai makan, kita berangkat ke sekolah ya.
Kamu semalam tuh gak makan loh.
Perut kamu pasti kosong.
Nino pasti masih mikir kalau aku kerja sama sama Ricky ya, Pak.
Ya biarin aja.
Nah, pada akhirnya kebenaran meskipun tersembunyi pasti akan terjawab juga.
Biar Nino melihat kebenaran itu sendiri aja.
Gak usah kamu paksa.
Iya. Mudah-mudahan Nino juga cepat tersadar ya.
Dan dia nanti minta maaf sama kamu.
Padahal aku memperjuangkan kebahagiaan aku, tapi aku selalu gagal.
Aku selalu ditimpa sama kesialan, kesedihan. Gak pernah aku ngerasain bahagia.
Sa, kamu sadar gak?
Kamu itu hampir selalu memikirkan kebahagiaan dengan cara kamu sendiri.
Tanpa kamu peduli dengan orang lain.
Contohnya ya, soal Rena.
Sekarang kamu udah lihat kan akibatnya gimana?
Kamu gak sadar ada orang lain yang juga ikut tertimpa.
Ya seperti yang kamu bilang, kesialan kamu.
Karena kamu selalu mikir dengan cara kamu sendiri.
Menurut papa ya, kamu lebih baik minta maaf sama Andin soal Rena.
Insya Allah itu bisa memperbaiki hubungan kamu sama Nino.
Rena sampai sekarang masih demam.
Sejak pulang dari staycation itu.
Jadi ada baiknya kamu minta maaf.
No, jadi kamu mau langsung ke kantor ya?
Sejak kejadian Elsa ngasih tahu Rena.
Terus aku ke rumah Andin karena Rena sakit.
Aku kok masih belum dapat kabar gimana kondisi Rena sekarang ya.
Jadi sampai sekarang kamu belum tahu ya gimana keadaan Rena, reaksi dia setelah tahu kalau kamu papa kandungnya.
Apa aku ke rumah Andin aja ya, Ma? Ngecek.
Ya udah no, kamu coba telepon Andin.
Insya Allah kalau niat kamu baik, ngomongnya baik-baik.
Rena kayaknya jadi jauhin aku. Mungkin dia.
Mama coba berpikir ini belum saatnya, makanya Mama simpan ini semua.
Tapi mama sungguh berniat kalau suatu saat nanti mama pasti akan ceritain semuanya sama kamu.
Permisi, Mbak Andin.
Biar badannya Mbak Andin.
Enakan, gak masuk angin.
Kiki cuma bisa bantuin bikinin minum aja.
Buat Mbak Andin.
Buatan kamu memang selalu enak ya.
Kalau Mbak Andin butuh apa-apa tinggal panggil.
Aku lagi banyak pikiran.
Dan rasanya juga gak sanggup.
Kalau aku harus nambah masalah lagi.
Mbak Andin kayaknya lagi nggak sehat juga ini.
Terus kelihatan lelap banget.
Kiki ke dapur dulu.
Ya.
Maaf kalau aku telepon pagi-pagi.
Cuma mau tahu perkembangan Rena.
Gimana, dia udah sehat?
Rena malah udah masuk sekolah.
Mungkin karena dia bosan di rumah.
Kamu udah jelasin ke dia?
Apa yang dia tanyakan?
Nggak boleh tahu.
Anak seperti apa?
Rena udah tahu kalau kamu memang papa kandungnya.
Tapi sampai hari ini Rena pun masih bingung.
Apa itu papa kandung?
Dia masih belum ngerti, dia masih belum paham.
Ya udah, dia masih sering bertanya-tanya aja.
Karena dia punya teman Jonah, dia punya papa kandung.
Terus dia bertanya kalau misalkan aku memang punya papa kandung.
Bukan papa kandungnya.
Makasih buat waktu dan penjelasannya, Andin.
Jadi kamu udah mutusin mau ke mana sekarang?
Mau ke sekolahan Rena, Ma.
Oh, tapi kamu udah diizinin sama Andin?
Ya tadi pas nelfon sih belum.
Cuman ada yang bikin aku.
Karena Rena sempat nanya.
Aku papa kandungnya.
Kenapa justru Papa Al yang ngambil dia dari panti?
Asuhan.
Sekecil Rena udah harus berpikir sejauh itu.
Kadang-kadang aku kesal sama Elsa karena selalu ngelakuin sesuatu tanpa pikir panjang.
Tapi kamu kalau sekarang ke sekolahnya Rena.
Kan kamu belum dapet izin dari.
Dari Andin no.
Saya tadi ke kamarnya nggak ada.
Mbak Andin lagi di ruang kerjanya, Bu.
Barusan dari situ.
Sama Kiki tadi lihat.
Mukanya Mbak Andin kayak bingung terus capek banget gitu, Bu.
Terus tadi pas Kiki.
Dari ruang kerjanya Mbak Andin.
Mbak Andin ditelepon sama Pak Nino.
Yaudah kalau gitu gini deh.
Saya mau lihat Andin dulu ya.
Rena, jangan lari-lari.
Pasti Rena kangen deh.
Diantar sekolah sama papa mamanya kayak Joana.
Masuk kelas yuk.
Nanti kamu terlambat lah.
Nggak boleh cemberut, katanya mau sekolah hari ini.
Telepon Mama Rena dulu ya.
Semoga Pak Nino mengerti keadaan ini.
Ya udah, izinin aja.
Daripada nanti Rena makin ngambek sama aku kan.
Tapi tolong diawasin ya.
Kenapa lagi Rena?
Nino, ma, Nino tiba-tiba datang ke sekolahnya Rena, main ketemu sama Rena.
Rasanya kepala aku tuh mau pecah tau gak sih, Pak?
Banyak yang harus aku pikirin aku.
Masalah Nino itu di luar kuasa kamu.
Maksudnya kamu gak bisa mengkontrol Nino.
Tapi masalah pekerjaan lain.
Kamu bisa minta bantuan mama.
Kalau kepala kamu pecah.
Remember, I can help you.
Ngurusin urusan kantor.
Aku tahu pasti mama pasti bakal bantu aku, Ma.
Aku masih berusaha untuk ngelakuin sendiri.
Aku harus buktiin kalau aku bisa ngurus dua-duanya.
Mama yakin kamu juga bisa kok.
Udah masalah Rena.
Kamu lihat dulu.
Biarkan sampai Renanya tenang juga.
Biar aku bisa tahu apa artinya papa kandung dan papa Al.
Karena aku nggak tahu maksudnya.
Itu Juana temanku.
Dia bilang dari kecil dia sama mama papanya.
Makanya aku mau tanya dia.
Nyonya atau bukan.
Maaf, bukan maksudnya saya mau lancang.
Biar Rena nanti dijelaskan oleh Andin.
Joana, tunggu aku.
Aku masuk kelas dulu ya.
Aku udah ditungguin Juana. Belajar yang rajin ya.
Pak Angga masih harus membutuhkan terapi rutin, Pak.
Kalau Pak Angga berkenan, saya bisa merekomendasikan Pak Angga.
Sebentar, saya tinggal dulu.
Kalau memang berobat ke Beijing itu memang menurut kamu bagus ya, kita berangkat aja ke sana ya.
Nanti biar aku ambil cuti.
Masih terlalu banyak pertimbangan buat aku.
Terutama dengan kondisi kamu sekarang.
Kamu lagi hamil muda kan? Kamu gak boleh capek.
Penerbangan dari Jakarta sampai keluar negeri itu lama, sayang.
Kamu ngedrop gimana? Aku gak mau itu.
Iya, benar juga sih.
Tapi kan sebelum berangkat aku bisa aja dong cek ke dokter kandungan gimana kondisinya.
Kalau misalkan aku memungkinkan untuk pergi, ya kita pergi.
Kata dokter kan tadi pengobatan di Beijing itu butuh waktu yang lama.
Gimana kalau misalkan aku ajak Naila?
Ya, aku pengen aja ngajak Naila supaya.
Aku tuh tetap bisa ngurus.
Naila gitu secara langsung.
Udah siap jadi seorang ibu.
Insya Allah siap.
Percaya sama papa ya, Sa.
Kalau kamu minta maaf sama Andin dengan tulus.
Itu akan mempengaruhi hubungan kamu dengan Nino ya.
Mungkin tidak secara langsung.
Tapi Nino mungkin akan mempertimbangkan.
Kenapa kamu gak mau coba dulu?
Kau masih mau sama Nino kan?
Gak ada salahnya dicoba, sayang.
Papa dan mama akan selalu membantu kalian.
Ingat, kamu gak sendirian, Sa.
Tapi apa aku bisa bahagia juga kayak Mbak Andin?
Itu balik lagi ke orangnya masing-masing. Sa.
Orang itu mau bahagia dengan cara yang baik.
Atau cara yang buruk.
Kalau kita melihat orang lain lebih bahagia dibanding kita.
Karena.
cobaan apa yang kita lakukan

Yang dialami orang itu.
Kita cuma melihat orang itu bahagia aja.
Kita nggak pernah tahu loh.
Cobaannya seberat apa.